Beginilah kondisi altar Klenteng Hok Tio Bio Kudus, Jawa Tengah di malam perayaan Tahun Baru Cina atau Imlek Kamis malam.
Meski tergenang banjir setinggi 40 cm, prosesi sembahyang malam Imlek tetap berlangsung hikmat.
Proses sembahyang berlangsung terbatas dengan mematuhi protokol kesehatan.
Menurut pengurus Klenteng Lani Jayadi, banjir yang menggenangi klenteng merupakan kondisi tahunan yang kerap terjadi.
Namun banjir di perayaan Imlek tahun ini cukup tinggi hingga mencapai 40 cm di altar kelenteng.
Meski begitu, prosesi sembahyang tetap dilaksanakan seperti biasa.
Ini malam ini kan malam tanggal 1 Cina dan sekalian malam tahun baru, besok pagi kan tahun baru Cina 2572. Ya seperti biasa sembahyang wajib. Memang diharuskan memang malam ini harus.
Ya, nek terganggu ya, tapi memang sudah gimana kelentengnya seperti ini gitu loh. Ya mungkin agak sepi, Mbak, ya. Mungkin karena satu hujan, mungkin banjir.
Lokasinya ya mungkin hanya umat-umat aja yang tertentu aja yang mungkin mau datang.
Dan tidak semua umat mungkin bisa hadir pada malam ini.
Meski tak semeriah tahun lalu, warga wisata Kampung Pecinan Surabaya tetap merayakan Imlek.
Mengikuti surat edaran wali kota.
Barongsai, open table, dan kemeriahan Imlek seperti tahun-tahun sebelumnya ditiadakan.
Demi menekan penyebaran COVID-19.
Hal yang bisa dilakukan warga di antaranya tetap menghias rumah hingga jalanan dengan nuansa Imlek.
Seperti lampion, gerbang naga, stiker sio, hingga pohon meihua atau biasa dikenal dengan pohon angpau.
Anak-anak juga tampak memakai baju Cheongsam.
Biasanya kan kita meriah, untuk tahun ini kita ya tidak bisa terlalu meriah.
Bersyukur pergantian tahun.
Jadi untuk makan-makan ya kita makan-makan di rumah kita sendiri.
Untuk unjung-unjung ya kita tidak tiadakan.
Sementara untuk kelenteng, jumlah umat yang ibadah dibatasi dan dialihkan secara online.
Tim Liputan CNN Indonesia.